Walaupun asap mulai berkurang, upaya penanggulangan kebakaran hutan dan lahan di wilayah Kalimantan Tengah
Khususnya di Kota Palangkaraya, tetap dilakukan oleh tim Satgas Tanggap Darurat Karhutla.
Terus bermunculannya titik api membuat petugas gabungan harus berjibaku memadamkan lahan gambut yang terbakar Minggu siang.
Inilah upaya penanggulangan kebakaran lahan oleh Satgas Karhutla di kawasan Simpang 3.
Antara Jalan Brokoli 4 dan Jalan Adonis Samad, Kota Palangkaraya, Minggu siang.
Banyaknya titik api yang bermunculan membuat si jago merah dengan mudah berpindah dan membakar semak belukar kering di lahan gambut.
Bahkan kebakaran lahan ini mendekati perumahan penduduk.
Selain harus melokalisir agar api tak sampai ke rumah penduduk.
Petugas gabungan harus berjibaku dengan panasnya kobaran api dan melawan asap tebal.
Belum diketahui secara pasti kebakaran lahan yang diperkirakan mencapai 3 hektare tersebut.
Namun tim terus berupaya memadamkan api.
Bermunculannya titik api sudah diwaspadai oleh ratusan personil tim Satgas Tanggap Darurat Kalimantan Tengah.
Kawan-kawan ini pokoknya kerja, kerja, kerja.
Memadamkan, memadamkan, memadamkan, itu aja.
Soal itu faktor alam itu ada hujan, ya syukur alhamdulillah.
Apakah itu faktor hujan buatannya? Alhamdulillah.
Kemudian yang lain-lain, ya, masyarakat ikut mencegah.
Upaya-upaya ya itu syukur alhamdulillah dan memang seperti itu.
Berdasarkan data Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
BMKG Palangkaraya, sebaran titik panas kembali mengalami peningkatan lantaran cuaca kembali panas.
Bahkan dalam 24 jam terakhir tanggal 29 September 2019,
Titik panas tercatat ada 175 titik panas tersebar di 12 kabupaten kota se-Kalimantan Tengah.
Padahal hari sebelumnya hanya 24 titik panas saja.
Ya, untuk beberapa hari kemarin memang terpantau ada penurunan.
Titik panas.
Namun itu kita analisis dikarenakan satelit tidak bisa memantau karena adanya tutupan awan.
Nah, saat ini cuaca mulai panas kembali dan itu juga menambah potensi adanya kebakaran hutan dan lahan.
Sementara itu, berkurangnya kabut asap 2 hari ini membuat sejumlah warga datang di kegiatan Car Free Day di Bundaran Besar Palangkaraya.
Kualitas udara yang sebelumnya pada level berbahaya kini sudah naik ke level tidak sehat pada Minggu.

Sebagian tetap menggunakan masker.
Samsudinor, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.